Ribuan peserta acara Reuni 212 memadati kawasan Silang Monas pada Minggu dini hari.
Para peserta tidak hanya datang dari Jakarta, namun juga berasal dari daerah luar ibu kota.
Seperti Sukabumi, Tasikmalaya, Bogor, Kendal, Solo, dan kota-kota lainnya di luar Pulau Jawa.
Menjelang pukul 3 dini hari, para peserta melaksanakan ibadah sholat tahajud bersama.
Air wudhu diambil dari mobil pemadam kebakaran maupun tangki air yang disediakan oleh panitia.
Menjelang subuh, puluhan ribu peserta terus berdatangan memasuki area Monumen Nasional.
Keinginan menjalin ukhuwah dan bersilaturahmi sesama muslim.
Menjadi salah satu motivasi peserta untuk datang ke acara ini.
Menyangkut ya masalah rasa kebersamaan aja sebagai sesama umat agama Islam.
Untuk menghadiri acara, ya ini acara kan yang sudah berlangsung setahun, 2 tahun yang lalu.
Saya setiap acara ini memang.
Mengikuti acara ini.
Di dalam rangka.
Membela kepentingan umat Islam juga lah.
Sebagai umat muslim wajib membela tauhid.
Ya, kalimat tauhid kan dalam hadis maupun Quran itu.
Dalam hadis Rasulullah bilang bersabda.
Satu bumi dan isinya tidak sebanding dengan.
Jadi lebih berat kalimat tauhid itu.